Seorang mahasiswa terjun ke selokan usai ditabrak mobil dari belakang di Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Akibat kejadian ini, korban mengalami luka dan motornya rusak berat.
Sedangkan mobil yang menabrak korban melarikan diri.
Sepeda motor milik Muhammad Khalil, mahasiswa Universitas Nahdlatul Ulama ini.
Tenggelam di sebuah selokan usai ditabrak sebuah mobil di Jalan Ahmad Yani, Surabaya.
Akibatnya motor korban rusak berat dan korban mengalami luka memar di sekujur tubuhnya.
Sementara pengendara mobil yang menabrak korban kabur melarikan diri.
Kecelakaan terjadi saat korban melintas dari arah Sidoarjo menuju Surabaya.
Namun di depan gedung Graha Pena, tiba-tiba sebuah mobil dengan kecepatan tinggi menabraknya dari arah belakang.
Kerasnya benturan membuat korban bersama motornya terpental dan masuk selokan.
Usai dievakuasi, korban langsung dibawa petugas rescue ke Rumah Sakit Islam Wonokromo.
Untuk mengetahui kronologi kecelakaan, polisi masih melakukan pelacakan nomor polisi mobil yang kabur melalui jaringan CCTV.
Roda dua ke sini, mau putar balik mungkin ya, mau putar balik.
Ini terus mobilnya kan laju cepat, nabrak di barier situ.
Sementara di Nganjuk, sebuah minibus ringsek usai dihantam kereta api Ranggajati.
Jurusan Cirebon Jember di perlintasan kereta api tanpa palang pintu Desa Pehserut.
Kecelakaan diduga akibat mobil mogok saat berada di tengah perlintasan.
Kerasnya benturan membuat minibus yang dikendarai Supardi warga Kelurahan Jatirejo.
Kecamatan Nganjuk ini terseret hingga 30 meter.
Akibatnya satu penumpang luka-luka dan satu penumpang meninggal dunia.
Sementara dua orang lainnya berhasil menyelamatkan diri.
Guna penyelidikan korban tewas dan dua korban luka-luka dilarikan ke Rumah Sakit Bhayangkara untuk divisum.